Sebagai penggemar buah durian, Anda wajib untuk mencicipi sajian menu baru yang satu ini. Namanya durian bakar.
Dengan cara dibakar, buah durian yang dikenal sebagai rajanya buah-buahan ini rasanya berbeda dengan durian olahan lainnya.
Penasaran? Berikut liputannya.
Warung sederhana milik Bu Berta di Desa Bareng, Kecamatan Bareng, Jombang inilah yang menyediakan sebuah menu baru berbahan durian bernama durian bakar.
Ya, biasanya durian dimakan begitu saja. Namun setelah diolah sedemikian rupa seperti durian bakar ini, rasanya semakin nikmat.
Saat ini durian bakar mulai digemari para penghobi King of Fruit ini.
Penyajiannya pun cukup sederhana. Durian yang telah dibelah diambil daging buahnya, kemudian dibakar.
Setelah itu beri topping aneka buah buahan seperti avocado untuk mempercantik tampilan.
Dengan aroma khas bakaran membuat durian bakar semakin menggugah selera dan membuat penikmatnya ketagihan.
Rasanya enak banget. Enaknya gimana?
Enaknya itu sampai ke lidah.
Beda dengan rasa yang seperti biasanya, yang durian bakar lebih enak dan ada aroma bakarnya.
Selain isi durian yang dibakar, bisa juga buah durian utuh dibakar langsung.
Rasanya pun tak kalah nikmatnya.
Menu olahan durian bakar ini sendiri merupakan hasil coba-coba pemilik warung untuk memberikan sajian yang berbeda.
Setelah melihat banyaknya buah durian yang dijual di pinggir jalan saat musim panen.
Tiba. Ya, sekarang kan masih musim durian.
Terus idenya ingin lebih beda dari yang lain.
Terus bikin durian bakar.
Untuk bisa mendapatkan sensasi rasa durian bakar ini, penikmat cukup merogoh kocek Rp5.000 per porsinya.
Sedangkan untuk durian bakar utuh Rp50.
Bagaimana? Anda penasaran akan nikmatnya durian bakar?